Gimana kabar orang-orang kamu yang seharusnya mengamankan orang-orang saya?
Sekarang orang-orang yang mengeroyok mereka.
Mengejar-ngejar anak buah saya.
Saya akan membuat perhitungan.
Baru bisa duduk.
Kalau waktu diturunin dari mobil bak dia nggak jatuh.
Harusnya dia sekarang udah bisa jalan lagi.
Gimana kabar Kang Cecep?
Dia masih mau balas dendam ke Remon sama anak buahnya.
Saya sama Pendi waktu itu pingsan.
Ada yang bawa saya ke UGD.
Nggak tahu siapa.
Mungkin warga sekitar situ.
Atau orang-orang yang lewat.
Gimana? Jualan online-nya udah jalan?
Yang penting kalian masih hidup.
Di kafe lagi ketemu sama Teh Serena.
Tadi aku gak bilang dulu sama Kang Cecep mau ketemu sama Teh Serena.
Dia marah nggak?
Tadi kita udah ngomong sampai mana ya?
Untuk dalam kota.
Jualan lewat GoBarefoot aja.
Harus daftar ke kantor Gober?
Gak usah, kamu bisa daftar online.
Tadi udah saya bayar pakai aplikasi ya.
Agus sama Yayat.
Kalian gak kenal sama yang ngejar kalian?
Yang saya tahu cuma satu orang.
Itu juga.
Cuma tahu orangnya, gak tahu namanya.
Yang dulu ngebantu orang-orang di pasar.
Waktu itu, saya lapor Bang Edi.
Dia itu hulek, tapi badannya nggak hijau.
Bagaimana mereka bisa menemukan kalian?
Mereka sepertinya ngebuntutin Didu.
Tadi kamu bilang Didu ketangkap.
Iya, mereka coba kontak saya pakai HP Didu.
Mereka pasti sudah mencatat nomor HP kamu.
Dan sudah mencoba mengorek keterangan lain dari Didu.
Ganti nomor HP kamu, nonaktifkan Didu, dan bungkam mulutnya.
Ada yang lain?
Bawa ke bengkel.
Rusaknya parah, hancur.
Bawa ke tukang loak.
Sekarang kalian boleh pulang.

seseorang kondisi berbunuh mengengankan
pembuatan pembangunan tent warfare
Gimana kabar orang-orang kamu yang seharusnya mengamankan orang-orang saya?
Sekarang orang-orang yang mengeroyok mereka
Mengejar-ngejar anak buah saya.
Saya akan membuat perhitungan.
Kasian juga ya.
Mereka libur terus.
Kenapa Otang cuma berdua sama Jack?
Yang punya motor kan cuma Otang.
Masa mau pakai satu motor bertiga?
Itu melanggar peraturan lalu lintas.
Dia mah punya urusan sendiri.
Lagi mikirin kamu.
Mungkin semacam kecanduan.
Ada urusan apa?
Mungkin mumpung Jakarta masih ibu kota.
Disuruh sama saudaranya yang di sana.
Mau ngopi di biaya?
Saya nggak diajak.
Saya sebetulnya pemalu.
Lebih tepatnya minder.
Kalau harus kenalan sama cewek.
Apalagi cewek yang kemasannya mewah kayak kamu.
Aku orang biasa.
Bukan dari keluarga yang wah.
Iya, saya tahu.
Saya kan pernah ke rumah kamu.